Tidak, tidak. Putraku, putraku.

Ilmu kanuraganya sudah sangat kuat.
Aku yakin dia bukan pemuda biasa.
Apa yang terjadi padaku?
Bukankah itu adalah jubah pengabaran?
Tidurlah anakku Gagak Ngampar.
Semalam ayah bermimpi.
Kelak putramu Gagak Ngampar.
Akan mengalir perjalanan yang maha pahit.
Apa maksud ayah?
Karena banyak orang yang ingin mencelakai dirinya.
Baik kawan maupun lawan.
Bahkan saudaranya sendiri.
Dosa apa yang telah kuperbuat?
Hingga dia harus menjalani hidup seperti itu.
Kamu bisa sedikit agak tenang.
Untuk menjaga Gagak Gampar.
Karena aku akan memberikan kepadanya.

ke aitanya binasa
terima kasih anak ibu undang

Selama Gagak Ngampar.
Tidak ada seorang pun yang bisa melukai.
Jubah Pangabaran ini.
Akan mengembang dengan sendirinya.
Sesuai dengan bertambahnya usia.
Dan akan menjadi pelindung dirinya.
Dari orang-orang yang berniat mencelakainya secara diam-diam.
Jubah pengebaran itu.
Apakah dia putraku?
Apakah putraku masih hidup?
Putraku. Putraku Kian Santang.
Kakang Bambang.
Saya.
Kenapa kau memilih kembali ke jalan yang hitam?
Tidak penting aku memilih jalan yang mana.
Telah membuatku kehilangan.
Kau kembali ke jalan yang benar.
Seperti yang sudah kau lakukan sebelumnya.
Aku akan lakukan itu.
Telah mengubur mayat anakku.
Bawah makam kaki Cempaka.
Balasan atas apa yang dia telah lakukan padanya.
Tidak mungkin berbuat seperti ini.
Apa yang dikatakan Paman Jagadwira benar.
Aku melihat sendiri dengan mata kepalaku, ayah.
Bahwa Kian Santanglah yang telah membunuh Cempaka.
Itu semua bohong.
Aku memiliki mata Rangga Soka.
Yang bisa membawa kita semua.
Ke masa lalu.
Aku
Kita berada di mana?
Kita berada di masa lalu.
Masa lalu Cempaka.
Sebelum Cempaka diculik dari kamarnya.
Aku harus mencuri ilmu dari orang itu.
Diam kau, Mahesa.
Jangan membuat keributan.
Jangan sampai Paman Jagadwira curiga.
Aku akan melepaskanmu.
Asalkan kau tenang.